Sofa yang bagus. Gak kelar juga gak apa-apa, Cu.
Udah ada atap sama dinding juga udah cukup. Cece takut, Cu. Ya udah, Ce Yati teh istirahat aja dulu.
Ya. Nanti kalau semuanya udah enakan, Ceyatinya juga udah enakan, baru kita obrolin lagi.
Kamu masih ada di sini. Akang kira teh udah dibawa kabur sama si muka becek. Bro, saya siap-siap.
Dulu ya, mau jemput Edward. Oke bro, kalau gitu saya juga pulang dulu. Eh jangan bro, jangan atuh bro.
Enak sama si Entin. Kita pejuang cinta harus tetap hangat sama semua cewek, bahkan sama cewek.
Yang mau akan kita tinggalkan. Oke, bro. Kopi dulu, basa-basi dulu, baru pulang. Sip.
Saya duluan ya, bro. Tin. Akang duluan ya. Iya, Kang. Buat Edward. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kang, duluan ya. Mangga, mangga, mangga, Kang Aceng.
Kang Sain mau ngopi? Mau atuh. Sebentar ya, Kang, saya bikinin dulu.
Bener, Kang Asep.
Biasanya juga anak saya emang gak pernah nangis, Tang.
Semuanya teh sudah beres, Pak Ustadz RW.
Iya, Pak Ustadz RW.
Sekarang waktunya makan.
Ribu berdua.
Kita teh makan apa, Pak Ustadz RW?
Kemarin kan sudah makan enak.
Jangan lupa bonnya.
Siap, Pak Ustadz RW.
Nanti bulan puasa.
Siangnya kita kerja sebentar saja, Pak Saum.
Ya, 3 atau 4 jam saja.
Di negara yang kemarin.
Agak pinggiran kota.
Cece gak mau balik lagi ke sana.
Cariin tempat yang enak supaya nggak kayak didengar kemarin.
Ci Yati teh jangan gitu atuh.
Mau beli perabot yang bagus, mau beli sofa yang bagus.
Gak kelar juga gak apa-apa, cu.
Udah ada atap sama dinding juga udah cukup.
Ya udah, Ce Yati teh istirahat aja dulu ya.
Nanti kalau semuanya udah enakan, Ciyatinya juga udah enakan, baru kita obrolin lagi.
Eh, Minggu ke Bogor yuk.
Ayo, saya juga udah lama gak ke Bogor, Kum.
Kamu kan baru kemarin ke Bogor sama Atem.
Mau cari nanas buat bikin nastar untuk Lebaran.
Puasa aja belum, mikirin lebaran aja dari tadi.
Iya, tapi kelamaan.
Nanasnya keburu busuk.
Kita bikin nastar sekarang, Kum.
Bagaimana dimajuin, Doi? Nastarnya keburu jamuran dong kalau sekarang-sekarang bikin.
Kamu mikir apa, Doi?
Mau majuin Lebaran?
Itu tahu kamu.
Tahu apa, Kang Dadang?
Iya, kalau Lebaran nggak bisa dimajuin.
Puasanya dulu dimajuin atuh Kang Dadang.
Kalau puasanya bisa dimajuin, baru lebarannya bisa dimajuin.
Kan Lebaran habis puasa.
Ya kan, Kum?
Omongan kamu sepanjang sekali tadi.
Pejuang cinta datang nih.
Pejuang yang terus berjuang.
Orang nggak menang-menang.
Jangan ketawa kamu.
Kamu ketawanya nyebelin banget.
Eits, mulutnya jangan lemes.
Hati-hati ngomongnya perutnya.
Saya teh udah jadian sama Cici.
Tinggal nyari dua lagi.
Sebenarnya sih bukan nyari.
Tapi memilih untuk menempati tempat yang tersisa.
Bu Yola dengan Bu Dokter Clara.
Atau Bu Yola dengan Entin.

Kamu mau nyari buat siapa?
Buat kamu atau buat Bu Guru Yola?
Kamu bisa jadi imam, Saum?
Dua, Ina A'toina dan Qul huwallahu ahad.
Masa sholat dari Isya sampai witir hanya dua surat itu, Ustadz?
Terus kamu bangga dengan ilmu kamu itu?
Kamu tidak mau menambah lagi?
Tidak ada waktu untuk ke situ.
Waktunya yang punya teh Allah.
Kamu bilang tidak punya waktu buat Allah.
Kebangetan kamu, Saum.